Klopo dalam bahasa Indonesia artinya kelapa.
Dinamakan sate klopo karena menggunakan kelapa dalam pembuatannya.
Berbeda dengan sate pada umumnya, daging yang digunakan pada sate klopo ini merupakan daging sapi yang telah dilumuri parutan kelapa sebelum dibakar.
Cukup mudah menemukan penjual sate klopo di Surabaya.
Namun kali ini saya mau mencicipi sate klopo paling terkenal di Surabaya.
Lokasinya berada di Jalan Ondomohen.
Kabarnya, dalam satu hari bisa menjual puluhan ribu tusuk sate klopo.
Sadar akan perkembangan zaman, Asi sang pemilik pun mulai berinovasi dengan menyajikan menu sate klopo dalam olahan lain.
Yuk, masuk. Baru-baru ini ia menyajikan sate klopo dari daging ayam, namun dengan resep khas miliknya.
Rasa kelapanya tuh benar-benar dominan di sini.
Dan daging sapinya tuh manis, klop banget dicampur sama kelapa.
Berdiri di pertengahan tahun 45, kedai ini menjadi jujukan atau tujuan berbagai kalangan.
Mulai dari artis hingga pejabat publik.
Harga satu porsi nasi sate klopo daging Rp35.000.
Sementara nasi sate klopo ayam Rp28.000.
Usai makan di Sate Klopo Hits Surabaya ini, saya masih penasaran dengan warung sate klopo.
Berbeda dengan sate klopo Ondomohen yang terletak di pusat kota, sate klopo yang satu ini berada di pinggir Surabaya.
Walaupun resep turun-temurun, hingga saat ini sang penjual tidak ingin mengubah keaslian cita rasa sate klopo ini.
Setiap hari sang pemilik sendirilah yang turun tangan mengolah 14 kg daging sapi.
Harganya pun lebih murah dari tempat sebelumnya.
Hal menarik lain, warung sate Klopo Tiara ini sudah ada bahkan sebelum kemerdekaan Indonesia.
Penjualnya pun sudah masuk generasi ketiga.
Di sini tuh bumbu rempahnya tuh lebih berasa dan serundengnya tuh melimpah ruah.
Dan yang membedakan kalau di tempat sate klopo di sini ini,
Cara penyajiannya antara sate dan juga nasi.
Itu dicampur di dalam satu piring.
Dalam sejarahnya, penjual sate klopo adalah suku Madura yang berada di Jawa atau biasa disebut Pendalungan.
Sate kelapa itu diawali dari saudara-saudara kita keturunan Madura.
Kalau dicari di Madura sendiri mungkin agak sulit juga.
Dia berkembang banyak di Surabaya, Sidoarjo, mungkin Gresik juga.
Sisi yang lain mungkin.
Seperti Pasuruan dan Probolinggo tidak terlalu banyak bisa kita temukan.
Pedagang sate klopo di kota Surabaya ini rata-rata bisa Anda jumpai sejak pukul 6 pagi hingga 11 malam. Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto,